Satu keluarga yang menjadi korban tanah longsor di Sumedang, Jawa Barat, Rabu pagi dimakamkan.
Satu keluarga yang dimakamkan secara berdampingan itu terdiri dari ibu dan dua anaknya.
Ibu dan dua anaknya ini dimakamkan secara berdampingan di pemakaman umum Cikondang.
Kelurahan Pasanggrahan Baru, Sumedang, Jawa Barat.
Sang ibu bernama Ikhnima, sementara kedua anaknya bernama Desi dan Kintaro.
Saat peristiwa terjadi, satu keluarga ini sedang berada di ruang tengah.
Tiba-tiba material tanah dan batu menimpa rumah mereka sehingga korban tidak dapat menyelamatkan diri.
Namun sang ayah Yayat Setiawan berhasil selamat setelah sempat tertimpa pohon bambu.
Yayat mengalami luka di bagian kepala dan kaki.
Ada waktu setelah sholat, mungkin warga sebelum juga udah ada datang.
Udah aja pergi, udah pada ke bawah, saya keluar minta tolong, balik lagi. Saya sampai gini Pak, gini, gini, gini. Saya dibuka segini, saya dicabut begini Pak.
Sementara itu di tempat kejadian tanah longsor, petugas masih melakukan upaya pembersihan.
Sedangkan 65 kepala keluarga atau lebih dari 220 jiwa mengungsi di kantor Polsek Sumedang Selatan dan Gor Tajimalela.
Total korban jiwa dalam tanah longsor di Sumedang Selatan mencapai 4 orang.
Yanuar Aditya, Sumedang.